Halo, assalamualaikum, selamat siang Neng Rika.
Oh iya ya, lagi kerja.
Ini Neng, itu Aa Tisna teh mau ngajak makan siang.
Rumah emak kan masuk belokan situ, Bang.
Di sini aja dah, abang males ketemu emak.
Siapa ya yang berani jahil sama temen aku?
Aku juga nggak tahu.
Ih, kok senyum?
Kenapa lihat-lihat?
Pakai baju koko. Bang ojek.
Ojak gak jawab pertanyaan kamu.
Pertanyaan lu juga kali.
Kalau kamu gak ikut ikutan nanya.
Ojak pasti jawab pertanyaan saya.
Kebetulan ketemu lo di sini.
Kalau saya sih nggak kebetulan, Be.
Dari kemarin lo saksok-saksok aja.
Gua kagak mau tahu, lu kudu bayar.
Kalau lu kagak bayar hari ini,
Lu kudu pergi dari kontrakan gua.
Tapi setengah dulu.
Lu bayar kontrakan aja kudu di.
Ngapain lu narik-narik si Ronron?
Mila mau ke makam, Be.
Oh gitu ya.
Gua udah kemarin sehari habis lebaran.
Kalau gitu, Ronon Mila titipin ke Babe ya.
Eh, ini anak-anak lu.
Lah terus lu sama siapa?
Titip ya, Be.
Mana lagi duitnya?
Bukan minta dikorokin.
Oh.
Sini aja, Bang.
terima kasih ya
Saya dulu.
Yaudah atuh sok kamu dulu.
Lu dulu aja deh.
Kamu mah gimana sih, Pur?
Terus giliran saya bilang, sok atuh kamu dulu.
Kamu malah bilang.
Lu dulu deh.
Jadi gimana ini teh, Pur?
Saya dulu apa?
Lu dulu aja deh. Kenapa?
Gini Pur, biar Neng Rika nggak ngambek lagi, saya harus gimana ya?
Masa nggak tahu, Pur?
Lu ajak makan siang, terus lu minta maaf.
Tapi kira-kira Neng Rikanya mau nggak ya?
Gue jadi inget.
Gue harus nganter parfum ke Ani.
Makasih ya, Tis, udah ngingetin gue.
Gue duluan ya.
Kok gitu? Masa sama temen sendiri gak mau ngojekin?
Ya justru sama temen sendiri, gue males.
Kalau sama mantan?
Mil, kalau mantan itu berarti pacaran.
Sebenarnya lu mau rezeki nggak sih?
Ya mendingan gue cari penumpang lain.
Ya udah, kalau gitu gua bilang sama Babe biar harga kontrakannya dinaikin.
Mel, jangan gitu dong.
Mel, meluknya biasa aja.
Kan gue takut jatuh, Jack.
Ya, tapi guanya geli.
Halo, assalamualaikum, selamat siang Neng Rika.
Oh iya ya, lagi kerja.
Ini Neng, itu Aa Tisna teh mau ngajak makan siang.
Oh begitu, besok aja.
Neng Rika masih marah ya?
Nanti pas makan siang, Aa minta maaf ya.
Wa.
Baru kali ini lihat orang ngajak senyum sama HP.
Oh iya, gue juga lupa bilang sama lo gue mau ke mana.
Gue mau ke makam.
Iyalah, masa makam mak lo.
Sekalian ya beli bunga sama air mawar.
Ya ntar aja di sono.
Ini lu pegangan motor.
Aku lagi sibuk.
Tapi kan ulang tahun aku masih lama.
Itu hadiah aja.
Kamu sendirian kan?
Nggak sama Surya?
Emangnya kalau ada Surya kenapa?
Ya nggak jadi, alhamdulillahnya.
Mas Pur gak suka sama Surya.
Emang ada yang gak suka sama Surya?
Tapi tadi pagi ada yang jailin dia.
Jadi ada orang yang naruh sampah di tengah jalan.
Tapi Surya yang harus ngeberesinnya.
Terus tadi pagi dia nyapu di depan gang.
Kok Mas Pur ketawanya seneng gitu?